Tidak banyak yang tahu bahwa bekerja di bank sentral
Selain melakukan peran penting dalam merumuskan dan membuat kebijakan moneter,
Juga sebagai garda terdepan dalam menjaga stabilitas ekonomi dan keuangan Indonesia.
Melalui pengelolaan moneter rupiah dan valas.
Dalam rangka menjaga stabilitas suku bunga dan nilai tukar.
Salah satunya yang dilakukan oleh Geana.
Saya Giana Lady Vista, saya seorang dealer di Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia.
Saya bergabung di Bank Indonesia melalui jalur PCPM pada tahun 2007.
Saya ditempatkan di Departemen Pengolahan Moneter sebagai dealer.
Di tahun keempat pengabdian saya di Bank Indonesia,
Saya mendapat kesempatan untuk meneruskan studi master.
Setelah menyelesaikan program studi tersebut,
Dan ditempatkan di Departemen Pengelolaan Moneter.
Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia.
Memiliki fungsi utama mendukung upaya pencapaian.
Sasaran kebijakan moneter Bank Indonesia.
Ketika terjadi turbulensi dan fluktuasi di pasar keuangan global,
Di sinilah peran kami dalam mendukung upaya menjaga stabilitas.
Melalui upaya menjaga stabilitas nilai tukar dan suku bunga.
Dalam mengembangkan kapasitas dan kapabilitasnya,
Geana mendapat kesempatan menjadi perwakilan Bank Indonesia.
Yang ditugaskan di International Islamic Liquidity Management, Malaysia.
ILM adalah sebuah lembaga internasional.
Yang dibentuk untuk membantu pengembangan pasar keuangan syariah secara internasional.
Di antaranya melalui penerbitan ILM Sukuk.
Di sana saya berperan membantu proses penerbitan ALM Sukuk.
Serta menjalin relation dengan investor ALM Sukuk.
Selama saya menjalani penugasan di IILM,
Saya banyak belajar mengenai dinamika pasar keuangan internasional.
Dan juga aspek syariah dalam penerbitan ALM Sukuk.
Yang tentunya menambah kompetensi dan pengalaman saya.
Yang mungkin belum pernah saya dapatkan di Bank Indonesia sebelumnya.
Penugasan ini juga menjadi bentuk kolaborasi Bank Indonesia.
Guna mendukung penyempurnaan implementasi kebijakan Bank Indonesia di berbagai lini.
Menjadi seorang central banker adalah sebuah privilege, amanah.
Dan kesempatan yang berharga untuk mengabdikan diri kita kepada bangsa dan negara.
Sebagai salah seorang pegawai yang telah menjalani program penugasan di Bank Indonesia,
Saya merasakan langsung bagaimana kesempatan tersebut menambah pengetahuan.
Exposure, jejaring internasional.
Dan membantu saya mengabdi lebih baik di Bank Indonesia.
Saya harus siap merepresentasikan wajah dan semangat Indonesia.
Di mana saja, bahkan hingga ke